Media, mungkin saya menambahkan dari yang tadi sudah disampaikan oleh Pak Karopenmas dan Pak Kapolda Jawa Barat.
Jadi memang betul bahwa tadi pagi telah terjadi peristiwa bom bunuh diri.
Yang mengakibatkan pelaku meninggal dunia dan ada 11 orang lain terdiri dari 10 anggota.
Dan satu masyarakat yang mengalami luka-luka dan baru saja tadi kita mendapatkan informasi.
Satu anggota yang dalam keadaan kritis tadi meninggal.
Tentunya kita sedang terus melakukan pendalaman terkait dengan proses olah TKP.
Yang saat ini sedang berlangsung dan tentunya dari olah TKP inilah kemudian kita melakukan proses pencarian.
Terhadap kelompok yang terafiliasi dengan pelaku yang ada di TKP.
Dari hasil pemeriksaan sidik jari dan kemudian juga kita lihat dari face recognition.
Identik menyebutkan bahwa identitas pelaku adalah Agus Sujarno atau yang biasa dikenal dengan Agus Muslim.
Yang bersangkutan pernah ditangkap karena peristiwa.
Bom Cicendo. Dan sempat dihukum 4 tahun di bulan September atau Oktober 2021 yang lalu yang bersangkutan bebas.
Tentunya kegiatan yang bersangkutan kita ikuti.
Namun demikian yang bisa kami jelaskan bahwa pelaku.
Terafiliasi dengan kelompok JAD Bandung atau JAD Jawa Barat.
Dan saat ini tim terus bekerja untuk bisa menuntaskan peristiwa yang terjadi.
Kemudian di TKP juga kita temukan ada belasan kertas yang bertuliskan protes penolakan terhadap.
KUHP yang baru saja disahkan, di mana di dalamnya membahas terkait dengan masalah.
Jinah dan sebagainya.
Dan tentunya ini semua kita dalami, sehingga kita minta kepada seluruh rekan-rekan untuk bisa.
Bantu kami dan seluruh tim.
Agar bisa menuntaskan kasus ini secara maksimal dan seluruh tim, seluruh satgas sudah saya perintahkan untuk semuanya bergerak.
Mungkin ada pertanyaan?
Adi Pak, Jakarta Post. Pelaku Agus, apakah bebasnya di Oktober September atau di bulan Maret 2021?
Kedua, apakah yang bersangkutan tidak ikut program deradikalisasi atau masih merah atau hijau statusnya ketika keluar?
Terima kasih, Pak.
Baik, terima kasih.
Jadi yang bersangkutan ini sebelumnya ditahan atau di proses.
Di LP Nusa Kambangan. Artinya dalam tanda kutip masuk kelompok yang masih merah.
Sehingga tentunya untuk proses deradikalisasinya juga tentunya membutuhkan teknik dan taktik yang berbeda.
Karena memang yang bersangkutan masih susah untuk di.
Ajak bicara, masih cenderung menghindar, walaupun tentunya sudah mulai melaksanakan aktivitas.
Baik, makasih.
Yang mengonfirmasi bom yang terjadi.
Di Astana Anyar adalah bom bunuh diri.
Dan masih melakukan pencarian terhadap pelaku yang terkait.
Berhasil mendapatkan identitas pelaku bom bunuh diri adalah Agus Muslim.
Dan dinyatakan pelaku terafiliasi dengan JAD Bandung.
Pernah ditangkap dan pernah dihukum selama 4 tahun.
Dan saat ini semua masih proses pendalaman.
Dan demikian breaking news hari ini.
Saya Maggie Kalista.
Pamit undur diri.
Selamat siang dan sampai jumpa.